Bangunan wihara yang sebagian besar terbuat dari kayu membuat api dengan cepat membesar.
Mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan kobaran api.
Dan pada Selasa siang, api sudah berhasil dipadamkan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.